Masih sumeng tau Nanti kalau kamu sakit kamu gak bisa ikut ujian. Iya. Dah, yuk yuk yuk, naik naik naik naik naik ya, naik ya, naik sini, naik sini. Ya, anak pinter, kakak anak pinter. Sebelum bobo doa dulu. baca Ya, baca doa dulu. Ya Allah, semoga mimpi buruk aku tuh nggak benar. Semoga mama, papa baik-baik.
Gerak, Bu. Mbak Andin. Bu, tenang, Bu. Mbak Andin, jangan kayak gini dong, Mbak. Mbak. Ibu tenang dulu ya, Bu. Ibu tenang dulu ya. Kita tangani dulu. Ibu jangan banyak gerak, Bu. Ibu juga terlalu parah. Saya mau ngeliat kakak saya.
Panggilin dokter, Sus. Sakit, sakit, jangan pegang. Ya Allah, aku nggak mau Mbak Andin kenapa-napa. Aku nggak mau malam ini bukan menjadi momen yang membahagiakan, tapi justru berakhir dengan kepedihan. Pak, Ma, ini Elsa sama Andin belum sampai loh. Kita udah lama nunggu di
kami ingin menyampaikan kepada bapak bahwa bu andieni karisma putri dan bu elsa anandita mengalami kecelakaan
Kami dari Rumah Sakit Sejahtera. Apa ini dengan Pak Aldebaran Alfahri? Iya, saya Aldebaran Alfahri. Kami ingin menyampaikan.
Bu Andini Karisma Putri dan Bu Elsa Anandita mengalami kecelakaan.
Menabrak sebuah truk dan sekarang sedang ditangani di IGD, Pak. Al, ada apa, Al? Al, kenapa? Al.
Tabrakan dengan sebuah truk.
Ya Allah, Andin.
Sus, saya minta tolong berikan penanganan paling terbaik untuk mereka ya.
Kenapa? Perasaan mama gak enak. Kenapa?
Andin sama Elsa kecelakaan.
Sekarang lagi di rumah sakit sejahtera.
Andin sama Elsa kecelakaan.
Sekarang lagi di rumah sakit sejahtera.
Gue gak ada niat buat celakain.
Saya mau ketemu sama kakak saya.
Semua akan ditangani di sini.
Diprioritaskan di sini.
Ibu saya periksa dulu ya.
Mandi. Mandi.
Suster, tolong cek bagian badan Bu Andin yang lainnya.
Suster, tolong siapkan alat EKG.
Jantung pasien melemah.
Dok, ada darah di bagian celana pasien.
Coba dipaksa merem.
Aku udah gitu, Sus.
Gue juga bingung sendiri harus ngapain.
Gue juga udah mulai ngantuk.
Tapi gue juga khawatir sama Andin.

Ya namanya kan orang dewasa.
Orang dewasa itu kalau lagi urusannya penting banget.
Jadi memang suka lama pulangnya.
Aku gak mau jadi orang dewasa deh.
Ya udah pokoknya sekarang.
Rena coba paksa tidur.
Putri jelitanya Miss Kiki.
Putri, putri apa nih?
Terserah Ancus deh.
Cari di internet juga.
Sama adiknya.
Sementara pendarahan bisa kita hentikan.
Tolong siapkan ruang ICU ya, suster.
Sepertinya pasien memerlukan perawatan dan pengawasan lebih intens.
Tolong segera hubungi dokter Raisa ya.
Dokter Raisa bukannya dokter kandungan kan?
Nanti setelah rongsen X-ray.
Tolong pindahkan ke ruang rawat ya, Sus.
Saya mau ke kakak saya.
Ibu yang tenang ya.
Kalau ibu banyak gerak ini.
Nanti ibu akan semakin cedera.
Saya mau ke kakak saya, dokter.
Ibu yang tenang dulu.
baik deng setel ya
Saya mau ke kakak saya.
Ibu yang tenang dulu. Tenang ya, Bu ya. Mbak.
Pasien kecelakaan barusan atas nama Andini Karisma Putri.
Sudah dipindahkan ke ruang ICU ya.
Barusan bilang soal.
Pasien bernama Andini Karisma Putri ya?
Iya, ada yang bisa dibantu, Pak?
Kalau pasien atas nama Elsa sudah bisa dijenguk.
Karena sudah dipindahkan ke ruang rawat.
Kalau ini Andin, Andin?
Kalau Bu Andin masuk ICU.
Tapi sudah diberikan pertolongan awal.
Sekarang akan segera dipindahkan ke ruang ICU.
Saya ke ruang ICU.
Pak Surya mau ke ruangan Elsa.
Saya mau ke tempatnya Andin dulu.
Kamu kasih tau Elsa.
Papa mamanya di sini ya.
Oke, Pak Surya. Ya.
Anda keluarga korban?
Kami dari kepolisian.
Saya butuh ketemu sama istri saya.
kami butuh ketemu sama istri saya
Tolong izinkan menantu saya ketemu sama anak saya.
Silakan, Pak.
Hanya bisa suaminya saja.
Saya nggak mau duluan. Pak, pasien harus segera kita pindahkan ke ruang ICU.
Nanti setelah Bu Andin kami pindahkan ke ruang ICU, saya akan sampaikan beberapa.
Berita kepada Bapak.
Kamu itu perempuan yang hebat.
Kamu perempuan yang kuat yang pernah saya temui.
Allah pasti akan menjaga kamu.
Allah pasti akan memberikan kamu kesembuhan.
Dan Allah pasti akan memberikan kamu.
Memberikan kita kesempatan untuk bisa bersama-sama.
Dengan anak-anak, dengan saya.
Bertahan untuk kami ya.
Semua sudah siap, Dok.
Pak Al, silahkan menunggu di luar.
Masih belum sadarkan diri.
Lagi mau dipersiapkan untuk pindah ke ICU.
Maaf sebelumnya, Pak.
Kami hanya memberikan informasi.
Terkait kejadian kecelakaan.
Ini beberapa barang diduga.
ini beberapa kondisi yang terjadi di luar negara

Kecelakaan seperti apa?
Dari saksi mata yang melihat di sekitar.
Ada mobil dan truk bertabrakan berlawanan arah.
Dan jalanan licin karena hujan.
Dan ada juga laporan.
Kalau supir truk itu mengantuk, Pak.
Supirnya istri dan adik ipar saya gimana?
Oh, tidak ada, Pak. Korbannya hanya dua orang.
Betul sekali, Pak. Plus satu orang supir truk.
Kronologis terjadi kecelakaan seperti apa?
Itu mengantuk, Pak. Terus supirnya istri dan adik ipar saya gimana?
Oh, tidak ada, Pak. Korbannya hanya dua orang.
Betul sekali, Pak. Plus satu orang supir truk.
Jadi korbannya bernama Andini posisinya terlempar keluar.
Posisinya tuh berada di aspal, sudah tidak sadar, Pak.
Kalau korban yang bernama Elsa posisinya terjepit di belakang setir.
Mobilnya jenis Jeep berwarna hijau, kondisinya ringsek parah, Pak.
Bukan mobil Andin.
Jadi mobil siapa?
Ini ada ini nggak ya?
Ada kira-kira dari yang di TKP tadi ada unsur kesengajaan nggak di sini ya?
Seharusnya saya nggak ngebiarin kamu bawa mobil saya.
Saya merasa ini salah saya.
Sejauh ini tidak ada unsur kesengajaan, Pak.
Tidak ada sabotase.
Ini kecelakaan murni, Pak.
Kalau begitu kami permisi dulu.
Dari informasi yang polisi kasih tadi itu bukan mobil di rumah saya, Pak.
Yang jemput Andin itu kan Elsa.
Kan papa yang bawa tadi mobilnya.
ya terus berarti elsa pake mobil siapa
Abimana. Dan dia yang menyiapkan semuanya. Gimana ya?

sebaiknya gue lagi n mandar
Elsa pakai mobil lo buat jemput Andin kan?
Minjem mobil gue ke Elsa.
Gue pikir penjara bisa buat lo.
Berubah. Tapi ternyata bener lu berubah.
Berubah menjadi monster.
Rumahnya kotor begini ya.
Pikirin beneran ya.
Gue pikir lo masih pintar.
Gue dapet ancaman kemarin.
Gue dikirimin foto keluarga gue.
Disobek-sobek.
Ada kata ancaman di sana.
Awal aku pikir ternyata bukan lo.
Tapi setelah ada kejadian ini.
Selalu berpikir ternyata ini.
Ini mungkin elu, Bi.
Jadi ini cara lo buat ngancurin gue.
Lo serang keluarga gue.
Itu cara main lo sekarang, Wi.
Kalau lo bilang lo kenal gue bertahun-tahun.
Berarti lo tahu apa yang akan gue kerjakan atau bukan yang gue kerjakan.
Gue gak akan mungkin mencelakakan Elsa.
Gak mungkin, Vin.
Lu sengaja pakai Elsa.
Lo sengaja deketin Elsa.
Untuk ngancurin keluarga gue.
Lo masih dendam sama gue kan?
Kalau lo gak mungkin celakain Elsa.
Udah jelas sekarang.
Mereka kecelakaan pakai mobil lo.
Mobil yang udah lo sabotase.
Jadi itu yang lo pikir.
Kenal lu bertahun-tahun, Ri.
Gue tahu pikiran lo.
Gue tahu cara kerja lo, Bi.
Setiap kejahatan yang lo buat, lo selalu bermain aman, Bi.
Kalau lo punya masalah sama gua aja lo incer.
Gak usah pakai keluarga gue.
lo punya dendam sama gue
kau bocah bajak carr popular
yang bagusuh la kan
perang patron di yooho